Hari ke-9 setelah Lebaran 2017, Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten sudah kembali normal.
Sejak pukul 7 pagi hingga 12 siang, kondisi Terminal 1 baik kedatangan dan keberangkatan terlihat landai.
Meski demikian, pihak operator Bandara Soekarno-Hatta tetap memberikan layanan informasi kepada warga yang membutuhkan di posko pemantau angkutan Lebaran.
Berdasarkan data dari Posko Pemantau, rekapitulasi pergerakan penumpang sejak 10 hari sebelum Lebaran hingga 6 hari sesudah Lebaran mencapai 3.251.168, naik sekitar 9% dibandingkan Lebaran 2016 lalu.
Sementara rekapitulasi pergerakan pesawat sejak H-10 hingga H+6 sebanyak 22.633, naik sekitar 3% dibandingkan tahun 2016. Ya, saat ini kita sudah
berdasarkan data dari posko pemantau rekapitulasi pergerakan pesawat sejak h enam sebanyak dua puluh dua enam ratus tiga puluh tiga naik sekitar sembilan persen dibandingkan tahun dua ribu enam belas lalu
berdasarkan data dari posko pemantau rekapitulasi pergerakan pesawat sejak h enam sebanyak dua puluh dua enam ratus tiga puluh tiga naik sekitar sembilan persen dibandingkan tahun dua ribu enam belas lalu
berdasarkan data dari posko pemantau rekapitulasi pergerakan pesawat sejak h enam sebanyak dua puluh dua enam ratus tiga puluh tiga naik sekitar sembilan persen dibandingkan tahun dua ribu enam belas lalu

berdasarkan data dari posko pemantau rekapitulasi pergerakan pesawat sejak h enam sebanyak dua puluh dua enam ratus tiga puluh tiga naik sekitar sembilan persen dibandingkan tahun dua ribu enam belas lalu